Pemirsa, kita sepakat saya pikir tentang hal ini ya. Elemen penting dalam hidangan Nusantara apalagi kalau bukan sambal. Nah, di mana pun kita pergi pasti rindu akan sambal Indonesia. Biasanya istri saya kalau keluar negeri pun tetap bawa sambal dari Indonesia di koper.
sampai jumpa di video selanjutnya
Masyarakat Indonesia memang menyenangi sensasi rasa pedas dari cabai.
Karena itu cabai menjadi salah satu komoditas penting negeri ini yang harganya memang fluktuatif.
Puncak kenaikan cabai sendiri pernah tercatat 2017 sekitar Rp140.000 per kilogramnya.
Padahal sekarang harga cabai panjang seperti ini sekitar 30 hingga 35 ribu rupiah per kilogramnya.
Meski harganya naik turun, tapi cabai banyak diburu.
Berbicara tentang cabai pasti tak terlepas dari sambalnya.
Cabai dan sambal menjadi bagian tak terpisahkan dari kebiasaan makan orang Indonesia.
Memang suka sekali dengan cita rasa yang kuat dan juga pedas.
Indonesia punya beragam jenis sambal.
Mulai dari sambal terasi, sambal bajak, sambal babu yang berasal dari resep lama,
Saya punya ceritanya dalam Cerita Sambal di Foodpedia.
saya juga suka sambal
Indonesia berlimpah dengan kekayaan sambalnya.
Bisa dibilang di sinilah rumah para sambal.
Dikenal sekitar abad ke-16, ratusan ragam sambal tersebar dari Sabang hingga Merauke.
Salah satu yang populer adalah sambal bawang.
Cabai yang digoreng bersama bawang putih, diulek dengan garam, dan siap disajikan.
Mudah ya membuatnya.
Namun sekejap itu juga.

Selain tinggi vitamin A dan C, cabai kaya capsaicin.
Zat yang bisa menyengat sel-sel pengecap lidah.
Hingga membuat kita kepedasan sekaligus ketagihan.
Ingin lagi dan lagi.
Dalam bukunya bertajuk Sambal Nation yang akan diluncurkan di London Book Fair tahun depan,
Chef Bara menuturkan semangatnya tentang sambal.
Apa sih keunikan dari sambal Indonesia?
Sebenarnya keunikannya hanya satu.
Satu hal yang bisa menyatukan bangsa ini adalah sambal.
Kenapa seperti itu?
Karena saya melihat kalau orang Indonesia mau dari Sabang sampai Merauke.
Kalau kita makan, ada nasi putih, ayam goreng, tempe tahu goreng, perkedel jagung, lalapan.
Yang membuat makanan itu menyatu dan menjadi enak itu adalah sambalnya.
itu adalah sambalnya
itu adalah sambalnya
itu adalah sambalnya
itu adalah sambalnya
Masuk menyatukan para penikmatnya dalam kelas meramu rasa sambal andaliman khas Batak.
Selain melukis resep, mereka juga meramu semua bahan menjadi sambal dengan cita rasa yang unik.
Setelah kita rasakan, oh iya ya ternyata.

Pengalaman pertama dan mestinya kegiatan ini perlu lebih banyak.
Disosialisasikan ke teman-teman, ke ibu-ibu yang lain, karena untuk lebih mengenal resep-resep Nusantara kita harus explore.
Ya, iya, jadinya kayak bukan cuma visual doang, kita bisa rasain juga apa yang kita buat gitu.
Ya, tak hanya andaliman, asam udang atau sambal ganja,
Juga sambal babu dari resep lama di tahun 1990.
Bambunya pakai gandaria gitu. Nah, itu perlu dilestarikan dan perlu di apa ya, mungkin disusun ulang semua aneka ragam sambal dan supaya nggak punah juga ya lama-lama. Pepatah bilang kecil-kecil cabai rawit. Meski kecil, namun cabai ampu menyatukan beragam rasa.
Kuliner Nusantara. Negeri ini memang kaya, dan sambal telah ikut menyatukan Indonesia. Yesi Pasha, Jakarta.